Saudara, selain penumpang arus balik memadati stasiun Pasar Senen, jumlah penumpang yang akan mudik juga masih tinggi.
Hari ini sudah ada 47 ribu lebih penumpang arus balik turun di daerah operasional 1 KAI Jakarta.
Hari ini 18.500 penumpang tiba di Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Angka ini masih bisa bertambah mengingat adanya kebijakan WFH bagi ASN hingga 17 April mendatang.
Meskipun arus balik tetap berjalan, arus mudik masih tinggi di Stasiun Pasar Senen.
Pemudik mengaku baru bisa mendapatkan tiket kereta api untuk keberangkatan hari ini.
Pantauan terkini arus balik Lebaran di Stasiun Pasar Senen yang jadi salah satu pintu masuk ke ibu kota Jakarta.
Kita tanyakan pada jurnalis Kompas TV Masni Rahmawati di Stasiun Pasar Senen.
Masni, selain arus balik, arus mudik juga.
Masih terjadi. Ke kota mana saja tujuan para pemudik ini?
Ada 5 kota tujuan dari pemudik yang akan mudik usai dari Lebaran 2024 ini.
Di antaranya itu adalah Kutoarjo, Bandung, Tasikmalaya, dan juga Ciamis.
Lima kota ini memang tidak terlalu jauh dari Jakarta.
Dan juga dari pemudik ini memilih mudik usai Lebaran karena beberapa alasan.
Mana salah satu alasannya yaitu mereka tidak mendapatkan tiket di tanggal-tanggal potensial, yaitu di antara tanggal 4 hingga tanggal 9 April 2000.
Karena itulah mereka akhirnya membeli tiket untuk mudik di usai Lebaran 2024, yaitu hari ini juga kemarin.
Dan mungkin saja akan ada masih ada pemudik yang akan mudik keluar Jakarta pada esok harinya.
Selain itu pun dari PT KAI juga memberikan diskon kepada pemudik yang akan
Mudik usai Lebaran, yaitu adanya potongan sebesar 20% untuk dari tiket yang dijual seperti itu.
Jadi pemudik ini dapat membayar tiketnya sebesar 80% saja.
Dan juga dari data KAI Daop 1 Jakarta untuk hari ini saja keberangkatan dari Daop 1 Jakarta ini sebesar 26.206 penumpang.
Yang keluar dari Jakarta menuju ke beberapa wilayah di Jawa Barat dan juga Jawa Tengah. Dan
Timur. Untuk dari stasiun Pasar Senen ini sendiri ada 18.486 penumpang yang keluar pada hari ini.
Selain itu pun dari pemudik ini juga yang maksud kami dari penumpang yang keluar dari Jakarta ini melalui stasiun Pasar Senen ini.
Tidak hanya mudik, tapi juga mereka balik, di mana mereka ini bertempat tinggal atau kampung halamannya itu ada di Jakarta juga sekitarnya.
Di luar Jakarta dan juga sekitarnya seperti di Jawa Timur dan juga Jawa Tengah.
Iya, Masni, lalu apakah ada potensi kembali terjadinya lonjakan arus balik mengingat belum semua pemudik kembali ke kota asalnya?
Ya, tentunya untuk potensi dari peningkatan arus balik itu di Stasiun Pasar Senen ini memang bisa saja terjadi, mengingat kemarin saja untuk siang itu dari data yang dihimpun.
Oleh Humas Daop 1 Jakarta, untuk siang saja itu ada 47.000 penumpang yang sudah masuk ke Daop 1 Jakarta seperti itu.
Namun saat dari penutupan penghitungan data pada pukul 23.59 pada kemarin itu menyentuh angka 48.000. Ini bisa saja terjadi untuk hari ini.
Di mana tadi kami mendapatkan informasi untuk dari Daop 1 Jakarta ini sendiri.
Sudah ada 47.000 lebih penumpang yang masuk ke beberapa stasiun yang ada di daerah operasional 1 Jakarta.
Untuk selengkapnya ini merupakan keterangan dari Humas KAI Daop 1 Jakarta Iksan Hendri Wintoko.
Untuk hari ini prediksi mungkin agak menurun, tapi terlihat di belakang kami, itu ternyata penumpang yang mudik juga cukup tinggi.
Artinya arus mudik ini masih tetap berjalan dan kami tetap siap melayani.
Dapatkan tadi di para penumpang yang ditanya oleh Pak Dirut waktu sapa pelanggan.
Ternyata mereka tahu bahwa tanggal-tanggal ideal mulai dari tanggal 4 sampai dengan tanggal 9 sampai dengan hari raya itu memang penjualan sampai 100%.
Maka mereka bergeser sampai dengan hari ini mereka katakan.
Pak, saya mudiknya baru hari ini karena baru dapat tiketnya hari ini.
Peningkatan ini juga bisa terjadi karena ada beberapa
Dari ASN dan juga instansi yang menerapkan WFH pada tanggal 16 dan juga pada tanggal 17 April 2000.
Dan karena ada penerapan WFH ini, dimungkinkan saja untuk hari ini dan esok itu masih ada peningkatan pemudik yang balik ke Jakarta.
Dan juga ini bisa meningkatkan dari angka yang disebutkan tadi, yaitu 47.000 lebih yang sudah masuk di Daop 1 Jakarta.
Sedangkan untuk hari ini tadi ada sekitar 14.

Sedangkan di Stasiun Senen ini sendiri ada 15.000.
Maksud kami ada 18.545 pemudik yang sudah balik dan juga keluar dari stasiun Pasar Senen ini.
Selebihnya itu ada yang berhenti di Bekasi dan juga Jatinegara.
Masing-masing itu ada 5.445 orang dan juga Jatinegara itu ada 4.326 orang.
Puncak arus balik yang terjadi untuk dari kereta api ini sendiri, khususnya di Stasiun Pasar Senen ini terjadi pada tadi malam atau Senin malam.
Di mana itu mencapai 48.000 lebih dari penumpang yang sudah turun di Daop 1 Jakarta ini.
Ya, terima kasih jurnalis Kompas TV Masni Rahmawati langsung dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.